Menteri Koordinator Pembangunan Manusia dan Kebudayaan sekaligus Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani menceritakan kegemarannya bernyanyi menari Jawa hingga hobi menyantap buah durian dan sayur lodeh.
Koresponden CNN Indonesia Rifana Pratiwi berkesempatan ngevlog bersama Puan Maharani.
Nah, kita sudah bersama dengan Menko PMK sekaligus Ketua DPP PDI Perjuangan, Ibu Puan Maharani. Saya panggil Mbak Puan aja ya.
Mbak Puan, kita mau tanya-tanya, katanya ini warga masyarakat juga banyak yang bertanya, katanya Mbak Puan ini hobi sekali menari Jawa sejak kecil, itu benar nggak sih, Mbak?
Bukan hobi, tapi memang diharuskan oleh ibu saya, anak perempuannya, saya kebetulan anak perempuan satu-satunya, harus bisa menari.
Dan kata ibu saya, menari klasik itu yang harus bisa dulu yang pertama nari Jawa. Jadi saya bisa nari Jawa.
Oke, terus tadi kan kita lihat juga ya bersama dengan kader-kader PDIP di daerah di Jawa Tengah.
Mbak Puan asik bernyanyi, kemudian berjoget. Emang suka joget, Mbak, dari dulu?
Ya harus bisa nyanyi, harus bisa joget walaupun nggak pinter.
Karena apa? Ya biar seneng, biar sama-sama gembira kalau lagi acara kumpul-kumpul bersama dengan seluruh kader dan simpatisan juga dengan masyarakat.
Nah, ini yang menarik juga katanya Menko PMK ini hobi sekali makan durian. Bener nggak, Mbak?
Hobi makan durian.
Hobi makan duren.
Selain durian katanya ada satu lagi makanan kesukaan dari Bu Menko PMK.
Sayur lodeh, bener gak?
Waduh, sangat tradisional, sangat Jawa ya Mbak ya.
Nah, yang terakhir.
Jangan lupa satu lagi, pempek.
Empek-empek juga. Oh ya, karena asalnya Pak Taufik Kemas almarhum dari Palembang. Iya.
Terus yang terakhir, Mbak Puan juga akhir-akhir ini sudah sering ngevlog, pengen ngikutin generasi milenials yang lainnya.
Ya, sekarang kan sosial media itu menjadi salah satu alat informasi yang kemudian dipakai oleh.
Hampir sebagian besar rakyat Indonesia.
Jadi ya saya ingin memulai memberikan informasi yang bukan hoax, tapi insya Allah itu informatif, positif untuk masyarakat.
Apa saja yang saya lakukan dan apa saja kegiatan yang kemudian sedang dan akan dilakukan oleh saya juga oleh yang lain-lainnya.
Oke, terima kasih sekali Mbak Puan atas vlognya bersama dengan kita.